Ya, dinas pagi, busway mogok, masih dalam evakuasi polisi dan pihak bersangkutan.
Masih tertahan di sinyal masuk perlintasan dan stasiun Pesing.
Kabar terkini masih tersangkut busway-nya, Pak, dan masih dalam evakuasi.